Sementara itu, Presiden Joko Widodo juga mewanti-wanti agar dalam pengelolaan keuangan di kementerian dan lembaga tidak terjadi kesalahan penggunaan yang berujung tindak pidana korupsi.
Hal ini merupakan respons terhadap informasi tentang akan adanya penetapan tersangka kasus korupsi Menteri Pertanian oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Presiden meminta para menterinya mengelola keuangan dengan lebih teliti. Bolak-balik saya sampaikan, hati-hati mengelola keuangan negara. Hal ini dilakukan agar tidak terjadi penyimpangan yang berujung tindak pidana korupsi. Karena kita kelola ini setiap kementerian gede banget.
Dan menanggapi kabar tentang salah satu menterinya yang akan ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK, Presiden menyatakan menyerahkan hal itu pada hukum yang berlaku dan tidak akan melakukan intervensi. Harus diawasi, harus dikontrol, harus dicek. Bolak-balik saya sampaikan, sekecil apa pun. Uang itu.
Kan bolak-balik saya sampaikan, hati-hati mengelola keuangan negara.
Karena kita kelola ini di setiap kementerian gede banget, harus diawasi, harus dikontrol, harus dicek.
Bolak-balik saya sampaikan, sekecil apa pun.
Ada yang mengaitkan hal ini.
Itu urusannya siapa?
Kalau urusan penegak hukum ya tanyakan ke penegak hukum lah, jangan ditanyakan ke saya.